Minggir, minggir, minggir.
Kok dicuci lagi?
Ya iyalah, kan habis dipegang sama tangan lo yang kotor itu.
Jadi harus dicuci lagi.
Alah, nggak usah belaga pilon deh lo.
Dasar cewek penjilat, udah tahu berbuat mesum.
Masih aja dibelain sama si bos.
Ya jelas lah, servis dia kan oke buat si bos.
Jadi mana mungkin dipecat.
Sayang kan kalau sampai dipecat ya nggak?
Kamu gak apa-apa, Di?
Aduh, hampir.
Ringan.
Kamu itu udah mulai kurang ajar ya.
Kamu saya pecat.
Udah, ngaku aja lo.
Udah berbuat mesum juga.
Soalim banget sih lo.
So nggak punya dosa.
Dasar perempuan mesum.
Nggak tahu malu lagi.
Nggak bisa dibiarin kayak gini dong, Pak.
Pecat aja, Pak.
Kamu tahu apa yang sudah kamu perbuat, Dewi?
Kamu tahu apa yang sudah kamu perbuat?
Tadi Udin itu kekunci dalam kamar mandi.
Itu aja, Pak.
Kalau Bapak mau pecat Udin.
Saya juga mau keluar, Pak.
Kamu kembali kerja, Dewi.
Dia kan udah kepergok berbuat mesum.
Harusnya dia dipecat, Pak.
Dia udah bikin malu kafe ini, Pak.
Oh iya tuh, Pak.
Masa dipertahankan aja sih, Pak?
Apa saya minta pendapat kalian?
Dan kalian pikir semua.
Berhak untuk menghakimi.
Dewi. Kalau ada yang tidak
Suka dengan keputusan.
Keputusan saya. Silahkan.
Dari kafe saya ini. Dewi.
Kabur ya. Sekarang kamu
Perasaan ini. Sekeras apa pun aku berusaha, Wi, aku nggak
Bisa berhenti cinta.
Kamu. Gue tahu, Ndre, kalau Dewi juga belum bilang kalau dia
Suka sama gue. Tapi gue.
Lo kan selama ini selalu dapetin apa yang lo mau.
Jadi gue mohon sekali lagi sama lu, Ndre.
Belain Dewi untuk gue ya.
Sekarang apa yang harus aku lakuin?
Apa yang harus aku lakuin, Wi?
Jadi bapak-bapak, keputusan final ada di tangan bapak-bapak sekalian.
Apakah bapak-bapak akan memilih konsep iklan dari tim Pak Andre?
Atau konsep iklan dari tim Pak Satria?
Setelah kami diskusikan bersama,
Kami sepakat untuk memilih konsep iklan yang

Tanpa mengurangi ciri khas dari perusahaan kami.
Tim Pak Satria.
Makasih banyak, Andre.
Dan emang lo udah ngerjain ini udah sangat bagus sekali.
Dari awal gue yakin lo pasti bisa dapetin ini.
Tapi lain kali, gue gak akan ngalah.
Nggak akan mengalah.
Makasih banyak, Andre. Selamat ya. Ya. Bisa? Ya, ya.
Saya juga ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada kalian semua ya.
Karena kesuksesan ini tidak akan pernah terjadi tanpa kerjasama dari kalian semua.
Ini kemenangan kita semua pokoknya.
Sukses ya. Selamat ya, Mas Satria.
Terima kasih, terima kasih.
Pak Satria itu memang hebat ya.
Biarpun dia tidak bisa melihat, dia bisa membuktikan kalau dia bisa bekerja lebih hebat daripada Pak Andre.
Iya, Pak Satria itu emang insting seninya hebat banget ya.
Orangnya juga gak cepet puas lagi. Makanya bisa makin maju.
Aku juga yakin pasti Pak Satria dapat menggantikan Bu Widya menjadi pemimpin di kantor ini.
Jempol buaya dilempar batu. Jadi jagoanku Satria ngalahin Andre yang lemah itu.
Betul, Bu. Klien kami lebih memilih konsep iklannya Pak Satria daripada konsepnya Pak Andre.
Satria, Satria, Satria, Satria. Gak ada duanya, gak ada tandingan.
Udah lumping dimakan orang barbar.
Pemimpin yang benar kan sudah kegambar. Lumpia dikunyah, Satria juaranya.
Indi, baru menang segitu aja tingkah kamu udah selangit.
Biarpun proyek Satria menang berapa kali pun, tapi siapa yang akan meneruskan pimpinan perusahaan ini ada di tanganku.
Dan yang jelas bukan Satria.
Sudah, aku masih banyak kerjaan lain yang lebih penting daripada mendengarkan pantun kamu yang tidak jelas.
Itu. Ih, kalau bukan inget mamaku, aku udah pites sampai netes.
Minggir, minggir, minggir.
Kok dicuci lagi?
Ya iyalah, kan habis dipegang sama tangan lo yang kotor itu. Jadi harus dicuci lagi.
Alah, nggak usah belaga pilon deh lo. Dasar cewek penjilat, udah tahu berbuat mesum.
Masih aja dibela.

Ya jelas lah, servis dia kan oke buat si bos. Jadi mana mungkin dipecat. Sayang kan kalau sampai dipecat, ya nggak, Yon?
Jadi orang tuh mesti bener.
Kamu udah ketangkep basah, nama kamu udah jelek, daripada semuanya makin hancur.
Mendingan kamu berhenti aja sekarang.
Ibaratnya nih, anak-anak sini udah nganggap kamu cewek yang gak bener.
Kamu jangan bikin malu Akang dong, Wi.
Mau taruh di mana muka Akang nih sama Bos Jos?